Presiden Rusia Vladimir Putin mengatakan.
Hal ini adalah operasi militer khusus, bukan perang.
Meski begitu, polisi Ukraina mengklaim di hari pertama invasi itu,
Rusia melancarkan 203 serangan.
Rusia melancarkan invasi ke darat, udara, dan laut Ukraina.
Dalam serangan terbesar satu negara ke negara lain di Eropa.
Sejak Perang Dunia Kedua.
Serangan ini mengkonfirmasi ketakutan negara-negara Barat.
Meski di atas kertas Rusia unggul dibanding Ukraina,
Namun Ukraina tidak tinggal diam.
Selain pasukan militer, warga Ukraina juga melakukan perlawanan.
Salah satu bentuk perlawanan adalah dengan membuat bom molotov.
Perusahaan yang bertanggung jawab pada pembangunan dan pemeliharaan jalan di Ukraina.
Ikut membantu dengan cara mencabut dan menghapus rambu-rambu jalan.
Untuk menyulitkan pasukan Rusia.
Sebelumnya, militer Ukraina juga merobohkan jembatan.
Agar kendaraan tempur Rusia tidak bisa melintas.
Kekuatan militer Rusia berada jauh di atas Ukraina.
Total unit darat Rusia mencapai lebih dari 60 ribu.
Sementara Ukraina hanya 18 ribu.
Angkatan Laut Rusia diisi total 281 unit kapal dengan satu kapal induk.
Sementara Ukraina hanya punya 16 unit kapal tanpa kapal induk.
Lebih dari 4.000 pesawat memperkuat militer Rusia.
Sementara Ukraina hanya 318 pesawat.
Total pasukan Rusia berada di angka 1.000.
350 personel.
Sementara Ukraina hanya 500 ribu personel.
Beberapa negara telah menjatuhkan sanksi ekonomi kepada Rusia.
Tujuannya agar Rusia tidak bisa membiayai perang.
Dan memutuskan untuk menghentikannya.
Rusia pun dikeluarkan dari sistem pembayaran global SWIFT.
Namun dampak ekonomi tidak hanya dirasakan oleh dua negara yang sedang berkonflik.
Imbasnya diprediksi akan terasa hingga ke Indonesia.
south korea berkarier dengan burma
Dilakukan oleh Rusia terhadap Ukraina.
Dikhawatirkan akan bereskalasi.
Dan akan menimbulkan perang yang semakin luas dan tentu saja hal ini sangat membahayakan dan mengancam seluruh dunia.
Dalam hal ini pertahanan dan juga kapasitas untuk melawan oleh setiap negara itu mau tidak mau harus dimiliki.
Nah, bagaimana dengan Indonesia sendiri, bagaimana kapasitas kita ya dalam mempertahankan kedaulatan negara kita?
Dan juga apa kira-kira reaksi dan dampak yang akan terjadi pada Indonesia dan wilayah di sekitar ini.
Bila perang bereskalasi dan terus memanas.
Untuk membahas ini semua, saya sudah ditemani oleh Gubernur Lemhanas yang baru.
Lembaga Pertahanan Nasional adalah Andi Wijayanto, dan gubernur ini dilantik pada tanggal 21 Februari tahun 2020.
Katanya gubernur apa dua.
Pak Andi, apa kabar?
Terima kasih Mbak Desi sudah diundang, kabar baik.
Sehat selalu kan?
Sehat ya, sedang beradaptasi cepat ya dengan menjadi gubernur tanpa pilkada ini.
Ya, dan kita masih dalam suasana COVID tentu saja. Dan interview ini kita lakukan dengan prokes yang ketat.
Ini harus selalu kita ingatkan ya, Pak Andi, kita sudah semuanya vaksinasi, sudah booster bahkan, dan melakukan antigen, dan semua kru juga sudah aman.
Pak Andi, sekali lagi selamat ini menjabat sebagai Gubernur Lemhannas, dan sekarang kata-kata pertahanan ini sangat-sangat penting.
Kita melihat dengan situasi di mana sebuah negara ya menyerang negara lain, tentu saja kita selalu mengatakan bagaimana ini dampaknya.
Saya ingin bertanya lebih ke Anda sebagai seorang analis politik dan militer. Bagaimana menganalisa saat ini apa yang terjadi di khususnya penyerangan atau invasi dilakukan oleh Rusia terhadap Ukraina?
Ya, ini momentum pembelajaran yang baik ya. Jadi misalnya kalau ke belakang kita bisa bertanya kenapa diplomasi gagal.
Kenapa akhirnya perang terjadi? Lalu bertanya kenapa yang disebut sebagai deterrence, strategi penangkalan, efek penangkalan antara NATO dan Rusia tidak efektif.
Sehingga kekerasan atau perangnya diluncurkan.
Nah, kalau sekarang pertanyaan-pertanyaan berikutnya adalah.
Melihat gelar militernya. Kalau dari lihat gelar militer dengan melihat yang ada di media tentang persenjataan-persenjataan yang dilakukan, ya tampak bahwa Rusia cenderung tidak menggunakan kekuatan utamanya.
Itu kekuatan nuklir tentu saja atau kekuatan.
Belum harus ke sana. Jadi misalnya dengan melihat jenis pesawat tempur ya yang digelar Rusia itu masih Sukhoi 27, bahkan Sukhoi 24, Sukhoi 30, Sukhoi 35-nya tidak tampak digunakan. Main battle tank, tank kelas utama juga cenderung tidak tampak digunakan, malah menggunakan tank-tank kelas menengah atau alat angkut pasukan lapis.
Jadi Rusia tidak melancarkan yang sering disebut sebagai decisive battle.
Decisive battle itu melancarkan serangan sebegitu besarnya sehingga one battle determine the outcome of war.
Satu pertempuran menentukan jalannya perang.
Nah, itu yang dengan kemajuan teknologi yang ada di Rusia, di atas kertas Rusia mampu melakukan itu atas Ukraina.
Tapi bukan itu taktik militer yang digunakan.
Kira-kira dan apa kira-kira tujuannya dengan tidak menggunakan seluruh power yang dimilikinya saat ini?
Tampaknya definisi kemenangan Rusia di Ukraina itu bukan kemenangan militer.
Ya, tampaknya definisi kemenangan yang diinginkan oleh Rusia di Ukraina itu lebih kepada perimbangan geopolitik di Eropa.
Jadi Rusia tidak ingin mengambil alih misalnya Ukraina menjadi bagian dari Rusia.
Rusia juga tampak misalnya tidak terlalu mendesak ya untuk mengambil Kiev, ibu kota yang biasanya menjadi center of gravity, pusat gravitasi.
Jadi tampaknya definisi kemenangannya itu bukan kemenangan militer, tapi kemenangan geopolitik.
Kalau kemenangan geopolitik ya status Ukraina terhadap.

Status Ukraina tentang Uni Eropa misalnya, atau sistem politik pemerintahan yang nantinya dipilih oleh Ukraina.
itu tampaknya yang akan menjadi definisi akhir perang atau kemenangan bagi rusia

Jadi tinggal nanti bagaimana Ukraina dan negara-negara Eropa Barat termasuk Amerika Serikat mencari celah-celah yang bisa memenuhi akomodasi.

jadi tinggal nanti bagaimana ukraina dan negara negara eropa barat termasuk amerika serikat mencari celah celah yang bisa memenuhi akuntasi

Mereka juga memiliki daerah yang simpatik terhadap Rusia, khususnya di daerah Donbas.
Dan satu lagi menginginkan Ukraina itu netral kan, tidak ingin menjadi bagian dari aliansi NATO.
Tapi kita lihat sekarang kan perang ini sudah lebih dari satu minggu.
Dan semakin lama ini kan akan semakin istilahnya itu memanas.
Dan kata-kata provokasi dari semua pihak sudah berlangsung.
Kira-kira apa end game-nya?
Apa pilihan pilihannya bila ini terus menerus eskalasi?
Dan kira-kira apa yang akan terjadi yang membuat akhirnya ini ada akhirnya.
Apakah dalam bentuk diplomasi kembali?
Atau bahkan akan lebih memanas sehingga memicu negara-negara NATO untuk melakukan sesuatu yang lebih drastis?
Ya, kalau kita pilah dua ya, Mbak Desi.
Yang pertama, skenario terburuk.
Skenario terburuk adalah eskalasi menjadi perang total.
Ya, sekarang yang terjadi itu perang terbatas. Ada.
Ada resistensi lah untuk menahan diri untuk tidak menggelar perang dalam skala yang besar.
Baik Rusia maupun Ukraina. Ini perangnya perang terbatas.
Kalau terjadi eskalasi, ya yang pertama-tama ada pelibatan dari negara-negara Eropa Barat, NATO, Amerika Serikat secara kekuatan militer.
Itu tidak terjadi. Ya.
NATO, negara-negara NATO, Jerman yang utama, Jerman, Inggris, Perancis, dan Amerika Serikat berkali-kali menyatakan kami tidak akan berperang.
Walaupun Zelensky sendiri sekarang ingin menjadi bagian dari Uni Eropa kan.
Ingin menjadi istilahnya.
Hal yang lain kan. Ya ini kan kalau Uni Eropa lebih utama ke perdagangannya.
Rejim perdagangan daripada aliansi.
Tapi di situ ada ketidaknetralitas kan.
Posisinya dia menjadi bagian dari Eropa, bukan Rusia.
Eskalasi berikutnya adalah sejak Perang Dunia II berakhir, di Mandala Eropa itu ada yang disebut sebagai kerawanan timbal balik.
Kerawanan timbal balik ini sengaja diciptakan untuk mencegah perang.
Rusia, dulu Uni Soviet Pakta Warsawa, memiliki keunggulan mutlak di kavaleri berat.
Divisi-divisi kavaleri berat dia memiliki keunggulan mutlak, bisa 1:6 kali lipat antara Pakta Warsawa dengan NATO.
Sampai sekarang seperti itu.
Tapi NATO, Amerika Serikat memiliki keunggulan mutlak untuk rudal jarak pendek dan menengah.
Jadi kalau Rusia menggelar divisi beratnya, Amerika Serikat NATO membombardir belakangnya.
Nah, ini sengaja dijaga kerawanannya.
Jadi misalnya NATO tidak membangun divisi tank kelas berat.
Sementara Rusianya juga tidak membangun pertahanan anti rudal.
Kerawanan timbal baliknya ada.
Dan ini yang bisa mencegah.
Kalau tentang senjata nuklir, ya saya belajar pertahanan senjata nuklir sejak tahun 90.
Senjata nuklir adalah senjata yang digelar untuk tidak digunakan.
Jadi bahkan ada terminologi perdamaian nuklir.
Yang terbukti sampai sekarang.
Dua negara yang memiliki arsenal nuklir tidak berperang satu sama lain.
Makanya dulu perang dingin namanya.
Karena mereka sadar.
Secara rasional mereka sadar.
Perang nuklir ya itu akan membawa nuklir Armageddon.
Ya, yang nanti bisa saja nuklirnya meledak di satu kawasan.
Tapi pengaruhnya ke global, ke bumi menjadi luar biasa.
Jadi ada rasionalitas untuk tidak menggunakan Itu kan.
Kalau rasional kan.
Nah, sekarang ini Putin sendiri sudah mengatakan.
Jadi ucapan-ucapan ini sudah dilontarkan.
Nah, ini kira-kira worst case scenario itu berapa kemungkinan kita akan bereskalasi ke sana?
Nah, semua gelar pertahanan militer memang mengandalkan asumsi pemimpinnya rasional.
Begitu asumsi itu dicabut, skenario tidak bisa lagi dibentuk.
Karena semuanya skenarionya ada rasionalitas untuk melihat misalnya kemungkinan kehancuran.
Begitu kemungkinan kehancurannya timbal balik bersifat total.
Rasionalitas diharapkan bermain.
Memang titik panasnya Eropa Barat, Eropa Timur adalah Ukraina.
Itu telah dinyatakan 2004.
Ya, Mearsheimer saat itu memberikan saran.
Ukraina harus tumbuh menjadi negara yang relatif netral.
Ya, bisa saja ekonominya terintegrasi dengan Uni Eropa.
Tapi harus menjadi negara ekonomi maju.
Dan sebisa mungkin tidak menjadi pangkalan militer.
Yang menggelisahkan Rusia tentang yang disebut sebagai reaction time.
Ya, tapi semakin lama ini berlangsung.
Dan sekarang kan sanksi, khususnya sanksi finansial.
Apalagi terhadap perbankan dan juga kroni kroni Putin ya.
Itu sudah dilakukan.
Tapi dalam hal ini tentu saja masyarakat.
Rakyat Rusia juga yang ikut ya.
Melarat kan dalam hal ini.
Nah, ini kan ada skenario worst case scenario yang tentu saja kita tidak inginkan.
Kalau bereskalasi dan apalagi kalau pemimpinnya dianggap tidak rasional.
Dan akhirnya terpojok.
Sehingga menggunakan kekerasan yang lebih besar lagi.
dan bahkan menggunakan sebuah kondisi yang lebih besar lagi
dan bahkan menggunakan senjata nuklir
Betul-betul kita hindarkan.
Nah, yang diplomasi ini kan harus ada jalan keluar ya.
Untuk paling tidak.
Putin bisa merasa ada mundur tapi tanpa kehilangan terlalu banyak muka.
Kalau misalnya tidak populer di Rusia sendiri.
Perang ini dan sehingga ada upaya menjatuhkan pemimpinnya.
Itu kira-kira ada kemungkinannya dalam hal ini.
Karena ada yang demonstrasi terhadap melawan perang ini juga yang dilakukan oleh rakyat Rusia.
Ya, di satu sisi agak susah ya melihat misalnya.
Popularitas, tingkat kepercayaan publik di Rusia kepada Presiden Putin.
Karena sistemnya yang berbeda.
Dan bagaimana Putin itu memang menjadi pemimpin yang sangat-sangat kuat di Rusia.
Tapi data-data yang ada sebelum serangan Ukraina.
Memang ada kecenderungan tingkat kepercayaan masyarakat Rusia ke Putin tetap tinggi.
Walaupun ada kecenderungan turun.
Jadi kesulitan-kesulitan ekonomi karena adanya sanksi-sanksi ekonomi yang diterapkan oleh Amerika Serikat.
Karena masalah misalnya Georgia.
Itu selama 20-an tahun tidak terlalu berpengaruh ke sana.
Karena memang juga ekonomi Rusia tidak sepenuhnya terintegrasi.
Dengan ekonomi global.
Dengan globalisasi, dengan liberalisasi perdagangan yang ada.
Itu tidak sepenuhnya terintegrasi.
Tapi yang sekarang mengkhawatirkan adalah kemungkinan konfliknya berlarut.
Karena yang saya sebut sebagai terjadinya retaliasi yang asimetrik.
Rusia dengan Ukraina itu konfliknya sudah konflik asimetrik.
Ukraina harus berhadapan dengan satu kekuatan yang berlipat-lipat kali lebih kuat dari mereka.
Lalu kemudian negara-negara Eropa Barat, NATO dan Amerika Serikat.
Tidak melakukan retaliasi simetrik dengan militer versus militer.
Yang dilakukan retaliasi asimetrik.
Ini ada gelar militer, dilakukan retaliasinya ekonomi.
Dan sanksi ekonomi ini sekarang karena ukurannya negara sebesar Rusia pasti goyang.
Ekonomi dunia pasti goyang termasuk ke kita.
Harga pangan misalnya padi, ya nanti jagung akan naik karena pupuk.
Karena pupuknya akan naik. Kenapa pupuknya naik?
Karena harga gas untuk memproduksi pupuknya naik.
Gas itu sebagian besar dari Rusia.
Jadi rentetan itu yang juga harus kita pertimbangkan ke depan.
Retaliasi ekonominya kalau tidak ada segera penyelesaian antara Rusia dengan Ukraina.
Yang justru membuatnya ini berlarut ya.
Saya lihat ini sebenarnya kan masih kepanjangan dari namanya Perang Dingin ya.
Perang dingin yang tidak pernah tuntas.
Dulu kan ada namanya yaitu timur dan barat ya.
Timur dengan sistem komunis dan negara-negara lain.
Dan ada negara-negara barat dengan sistem kapitalis.
Dan kalau Indonesia itu sendiri bagian dari gerakan non blok ya.
Dan itu selalu polarisasi itu.
Dan semua kebijakan itu dengan kedua polarisasi.
Nah, setelah Perang Dingin usai ketika Uni Soviet membubarkan diri.
Itu kan jadi ada satu unipolar yang lahir.
Itu adalah kekuatan Amerika Serikat.
Tapi pada waktu yang sama ada kekuatan seperti China juga sudah mulai meningkat.
Dan Rusia sendiri juga mulai bangkit kembali.
Apa yang sekarang ini membedakan dalam reaksi?
Reaksi negara-negara global secara keseluruhan.
Tentu saja kalau Barat mereka pastilah ini semua anti.
Terhadap yang dilakukan oleh Putin.
Tapi saya lihat itu justru ada perbedaan dalam sikap.
Sikap terhadap sanksi ini atau sikap ingin atau tidak ingin mengecam dan lain sebagainya.
Ini bagaimana? Apa yang menarik?
Dan juga mungkin cara-cara perang ini melibatkan masyarakat global.
Masyarakat yang sekarang sudah terintegrasi lewat internet.
Dunia maya dan teknologi digital?
Yang pertama, karakter perang dinginnya berubah total ya.
Kalau dulu 45 sampai kira-kira tahun 91, karakter utama Perang Dingin adalah tarung ideologi.
Antara blok timur dengan blok barat.
Elemen terpenting dari perang dingin itu hilang.
Seperti yang dikatakan oleh misalnya Fukuyama, End of History, ya Huntington yang meramalkan memang tidak lagi tarung ideologi.
Akan tarung identitas dan seterusnya.
Tapi satu hal yang masih tetap antara Perang Dingin sampai hari ini adalah kebutuhan geopolitik di Eropa.
Nah, itu yang belum tuntas sampai hari ini.
Rusia dengan negara-negara Eropa Barat, NATO, Amerika Serikat itu cenderung memiliki sistem pemerintahan dan sistem integrasi ekonomi yang berbeda.
Rusia sama sekali tidak terintegrasi dengan perekonomian Uni Eropa.
Memunculkan sistem yang berbeda.
Sehingga Rusia kemudian menginginkan ada geopolitik.
Geostrategi, geoekonomi yang melayani kebutuhannya dia.
Itulah yang membuat tidak mau ada batas yang disebut oleh Putin sebagai garis merah, red line.
Sudah ada Baltik, tiga negara Baltik yang di awal 90-an ya kemudian memerdekakan diri.
Dan menjadi negara demokrasi.
Dari demokrasi dan negara NATO.
Lalu yang tersisa sekarang mungkin Belarus.
Lalu di tengah-tengah Belarus dengan Moldova ini ya Ukraina. Ya, Ukraina.
Ini mungkin garis merah yang buffer zone yang tidak diinginkan oleh Putin.
Ada satu profesor di Amerika Serikat, Mearsheimer, yang sejak tahun 2014 sudah mengatakan
Nanti memang titik panasnya Eropa Barat, Eropa Timur adalah Ukraina.
Itu telah dinyatakan 2004.
Mearsheimer saat itu memberikan saran Ukraina harus tumbuh menjadi negara yang relatif netral.
bisa saja ekonominya terintegrasi dengan negara lain
Ekonominya terintegrasi dengan Uni Eropa, tapi harus menjadi negara ekonomi maju.
Dan sebisa mungkin tidak menjadi pangkalan militer yang menggelisahkan Rusia tentang yang disebut sebagai reaction time.
Semakin dekat militer itu digelar ke perbatasan, semakin kecil ya reaksi militer operasional yang bisa dilakukan oleh negara di perbatasan tersebut.
Buffer zone kalau yang diinginkan oleh Mearsheimer.
Tampaknya itu sesuatu yang menarik untuk dikaji lebih dalam.
Walaupun kalau kita lihat ya, salah satu kenapa Uni Soviet bubar itu adalah kegagalan dari sistemnya untuk mensejahterakan masyarakatnya juga dari segi ekonomi dan politik.
Sehingga setelah Uni Soviet bubar ya mereka berbondong-bondong untuk ingin menjadi bukan saja merdeka.
Tapi negara negara demokratis dan juga bagian dari Uni Eropa dan bagian dari NATO itu ya.
Tapi sementara nah itu masih ada.
Mungkin bukan ekspansi, tapi banyak yang ingin minat itu menjadi anggotanya.
Itu saja kan sebenarnya mencerminkan suatu geopolitik yang harus bisa dicermati.
Tiga hal yang terjadi di Eropa Barat yang mungkin membuat Putin, Rusia itu merasa mereka harus punya red line itu.
Yang pertama adalah aliansi NATO.
Ketika masuk ke Eropa Timur dengan menjadikan Polandia misalnya sebagai anggota, lalu tiga negara Baltik ya menjadi anggota, semakin dekat ke perbatasan.
Itu satu hal yang membuat Rusia merasa harus ada zona penyangga, harus ada garis merahnya.
Yang kedua, ya perluasan sistem ekonomi perdagangan lewat Uni Eropa.
Yang ketiga, gelombang demokratisasi.
Gelombang demokratisasi yang terjadi di Eropa Tengah, Eropa Timur.
Yang membuat negara-negara itu sekarang menganut sistem demokrasi seperti Eropa Barat.
Mungkin yang sekarang belum sepenuhnya demokrasi di sana ya tinggal Rusia, Belarus, dan kemudian Moldova.
Mungkin beberapa bagian dulu pecahannya Yugoslavia ya juga yang sama.
Jadi tiga ini secara militer, secara perdagangan, ya ekonomi, dan secara politik demokrasi yang membuat Rusia kemudian memutuskan geopolitik.
Geoekonomi saya harus punya garis geografi yang sangat jelas.
Jadi kami di pengamat-pengamat hubungan internasional, kejadian Rusia Ukraina ini sering disebut sebagai the return of geopolitics.
Ya, kembalinya geopolitik. Sebelumnya geopolitik geografi itu dianggap tidak lagi relevan karena kemajuan teknologi.
Terutama dengan cyber, 4G, internet dan seterusnya.
Semua dunia kan dari perdagangan sudah connected, dari telekomunikasi sudah connected.
Semuanya lah dari segi politik juga sudah.
Tiba-tiba sekarang kita lihat the return of geopolitik.
Yang agak tidak ideal ya, negosiasi antara Rusia dengan Ukraina adalah tidak ada fasilitator, tidak ada mediator.
Sehingga langsung negosiasi antara dua pihak yang bertikai langsung.
Kalau negosiasi dua pihak yang bertikai langsung itu biasanya keras.
Karena tidak ada pihak ketiga yang berusaha menjembataninya.
Ini bagaimana bentuknya?
Karena kita lihat sendiri tadi ada misalnya China sendiri yang katanya meminta.
Jangan dulu deh Rusia serang Ukraina sebelum Olimpiade.
Dan kemudian negara seperti kita lihat juga ada beberapa negara Latin Amerika yang mungkin tidak ingin ya memberi sanksi atau mengecam.
Kita lihat juga India, Modi tidak terburu-buru lah untuk mengecam.
Dan ASEAN itu sendiri yang semua menyerukan perdamaian, mengecam istilahnya penyerangan atau konflik.
Tapi tidak ingin terlalu berlebihan lah dalam mengecamkan.
Bahkan di pers rilisnya Kemlu juga kata Rusia juga tidak disebut.
Ini bagaimana sekarang konstelasinya?
Apalagi dengan China yang akhir akhir ini kan timbul sebagai salah satu kekuatan yang bisa menyaingi Amerika Serikat.
Ya, pertimbangan negara-negara itu kan beragam ya.
Ada yang memang karena punya kedekatan dengan Rusia.
Punya ketergantungan komoditas tertentu dengan Rusia.
Atau tidak ingin terlalu dekat dengan apa yang menjadi kebijakan Amerika Serikat.
Ya, beragam di situ.
Yang saya lihat yang dilakukan oleh Ibu Menlu, ya itu fokus untuk mencari solusi konfliknya.
Nah, kalau fokus untuk mencari solusi konfliknya, sebetulnya kita udah punya pakem yang tadi saya sebutkan.
Hentikan kekerasan, koridor kemanusiaan, misi kemanusiaan.
Masuk ke mekanisme kolektif keamanan kolektif, kolektif security-nya PBB, dorong perundingan.
Ya, sekarang empat-empatnya sebetulnya sudah ada.
Yang menjadi pakem Kemlu itu sudah terjadi semua.
Sudah mulai ada gencatan senjata, koridor kemanusiaan sedang dirundingkan.
Collective security-nya bekerja.
Nah, negosiasinya mungkin yang agak tidak ideal ya.
Negosiasi antara Rusia dengan Ukraina adalah tidak ada fasilitator, tidak ada mediator.
Negosiasi antara dua pihak yang bertikai langsung.
Kalau negosiasi dua pihak yang bertikai langsung itu biasanya keras.
Ya, karena tidak ada pihak ketiga yang berusaha menjembataninya.
Ya dulu. Siapa kira-kira yang paling cocok untuk menjembataninya?
Karena Perancis saya lihat juga tidak terlalu efektif ya, sudah berapa kali.
Akan baik sekali kalau Rusia menunjuk A diterima oleh Ukraina, Ukraina menunjuk B diterima oleh Rusia.
Ya, jadi masing-masing.
Yang paling gampang adalah mengusulkan fasilitator ya untuk membuat misalnya tempatnya netral.
Semua kepentingannya dibicarakan, agenda settingnya memang berusaha memasukkan apa yang menjadi perhatian dari masing-masing pihak.
Di atasnya ada mediator.
Kalau mediator dia yang mencari celah-celah akomodasi.
Ada kandidatnya?
Sekarang belum ada.
Sekarang belum ada.
ya antara lain

Ya salah satunya antara lain.
Karena negara-negara utama yang biasanya bisa menawarkan peran fasilitator mediator ini di titik awal kondem.
Kalau Turki apakah bisa?
Sama, Turki juga condemn.
Jadi sekarang ya kayak Indonesia karena tidak menggunakan kata yang keras, mengutuk, terlalu menjadi co-sponsor di PBB ya, di Dewan Keamanan, di Majelis Umum PBB ya Indonesia bisa.
Kalau mendapat kepercayaan baik dari Rusia dengan Ukraina.
Tapi kalau dilihat dari seperti ini ya kemungkinan kedua belah pihak.
Sudah mengambil pihak ya.
Ya, Rusia akan mencari negara yang sifatnya kemarin abstain.
Ya, lalu Ukraina akan mengambil yang setuju dengan resolusi tapi tidak terlalu keras atau tidak terlalu dekat dengan Amerika Serikat.
Bisa juga tokoh ya.
Tokoh seperti yang dulu dilakukan oleh Jimmy Carter.
Misalnya yang dilakukan oleh Desmond Tutu.
Bukan mewakili pemerintah negara, tapi karena ketokohannya.
Nah, itu yang sekarang tidak ada.
Perundingannya langsung bilateral, langsung G2G, walaupun belum sampai level summit ya.
Nah, kalau G2G itu ya kecenderungannya.
Ya, ini bisa justru memojokkan karena ini kan disebut sebagai perangnya Putin.
Bisa memojokkan dia dan kita tidak tahu seberapa rasional ya sebagai pemimpin. Knock on wood ya, kalau worst case itu terjadi, berarti kan harus ada sikap.
Termasuk sikap-sikap regional.
Dan termasuk ini kan nanti ada dampak ke depan.
Kalau dipaksa bersikap, kita harus lihat nanti China bersikap seperti apa.
Dalam proses-proses perundingan seperti ini kan kita langsung bisa membaca ya yang disebut.
Maksimum demand-nya apa sih?
jadi misalnya bisa diramalkan maksimum demandnya ukraina adalah status quo

Balik ke posisi sebelum tanggal sekian.
Yaitu maksimum demandnya Ukraina.
Lalu dia bisa menentukan sendiri apa pilihan politik keamanannya, politik ekonominya itu.
Maksimum demandnya Ukraina.
Tapi maksimum demandnya Rusia akan terkait dengan geopolitik.
Akan terkait tentang red line.
Dari maksimum demand itu ekstrimnya ada minimum demand.
Yang betul-betul harus dipenuhi untuk Rusia, Pak.
Yang betul-betul untuk dipenuhi oleh Ukraina apa?
Nah, itu biasanya peran media.
Untuk membaca naik turunnya minimum dengan maksimum demand ini biasanya ketemulah di tengah-tengahnya apa yang bisa disepakati hari ini.
Kalau sekarang misalnya minimum tengah-tengahnya itu permintaan tengah-tengah hentikan koridor bisa, lalu bisa nanti Ukrainanya mengatakan Rusia tarik mundur pasukan.
Rusianya mau tarik mundur tapi sampai sini. Nah, setiap kali ada kesepakatan-kesepakatan kecil itu, ya arah gerak ke resolusi konflik makin bagus ya, daripada kemudian muncul yang namanya stalemate, kebuntuan.
Nah, kalau kebuntuan eskalasinya akan terjadi lagi.
Jadi yang paling penting dialog masih terus menerus ya, dan sekarang juga dilakukan walaupun serangan terjadi, tapi masih.
Walaupun saya lihat Zelensky sendiri kan ngotot sekali ingin ada NATO turun.
Tangan dan membuat no flying zone dan lain sebagainya. Nah,
Itulah maksimum demand dari Zelensky dari Ukraina.
Tapi nanti kalau dalam perundingan real itu yang diharapkan baby step ya.
Kesepakatan-kesepakatan yang memang mudah dicapai, yang sifatnya low politik, technical, tidak langsung berkaitan dengan isu-isu berat seperti perbatasan, kedaulatan, dan seterusnya geopolitik.
Itu dulu kesepakatan-kesepakatan kecil.
Tapi kesepakatan yang
Dampaknya segera dicapai adalah koridor kemanusiaan itu.
Nah, itu kabar baik untuk arah menuju resolusi konflik antar kedua negara.
Ya, sehingga ini tidak bereskalasi dan membuat seluruh dunia mau tidak mau harus ikut serta dan akhirnya mengambil sikap dan mengambil posisi.
Ini kan pasti dampaknya akan sangat sangat buruk.
Adalah kesiapan tempur operasional.
Saya mengikuti perkembangan Renstra pertahanan bertahun-tahun.
Dan itu pun membutuhkan biaya yang luar biasa besar.
Sekarang saya kembali ke Pak Andi sebagai Gubernur Lemhanas yang baru.
Kalau kita bicara sekarang ini.
Apalagi dengan ada situasi seperti ini.
Dan saya juga lihat beberapa tahun terakhir ini.
Indonesia juga sudah mulai memikirkan strategi pertahanan yang mengikuti keadaan zaman.
Dari segi kebutuhan teknologi dan juga konstelasi geopolitik.

indonesia ini juga memiliki strategi pertahanan yang mengikuti keadaan zaman
bagaimana apa strategi yang harus kita mau tidak mau ya
Miliki dalam hal pertahanan itu.
Di mana mau tidak mau kita harus memperhitungkan pengaruh dan dampak dari situasi luar.
Bukan saja urusan domestik, bukan saja keamanan pertahanan internal.
Menjaga persatuan, tapi juga defensif.
Apa saja strategi dan apa yang perlu kita miliki?
Kalau secara teknokratik ya, yang pertama Pak Jokowi.
Dengan Pak Prabowo ini.
Sedang fokus untuk menuntaskan perencanaan strategis.
Yang dulu dirumuskan oleh Presiden SBY dengan Menteri Pertahanan Juwono Sudarsono.
Jadi ini ada kesinambungan untuk menyelesaikan perencanaan strategis modernisasi pertahanan kita.
Jadi dua presiden, Pak SBY dengan Pak Jokowi.
Empat Menhan, Pak Juwono, Pak Purnomo, Pak Ryamizard, Pak Prabowo.
Komitmen untuk melakukan kesinambungan perencanaan pertahanan.
Ketika Pak Ryamizard.
3%.
jadi pak prabowo dua ribu sembilan belas
Sampai 2024 harus ngejar.
Pertahanan 2024 yang dulu.
Dirancang tahun 2006. Ya kendalanya.
Banyak ya, kendalanya banyak, antara lain.
Ekonomi makro yang menjadi dasar.
Penyusunan perencanaan itu beberapa.
Tidak tercapai. Ya, seperti.
Pertumbuhan ekonomi kita ternyata tidak.
Lalu alokasi dari
PDB ke pertahanan yang idealnya.
PDB. Ada beberapa kondisi yang
Tidak ideal yang menyebabkan.
Adalah Pak Prabowo itu punya PR.
Yang pertama, menyelesaikan.
yang tadi rensra dua ribu dua puluh empat
Lalu yang kedua.
Untuk yang oleh Pak Jokowi.
Diperintahkan sebagai investasi pertahanan.
Belanja pertahanan diubah.
Menjadi investasi pertahanan.
Ini contohnya yang pembelian Rafale ini.
Sudah ada di Renstra.
Nanti diharapkan muncul.
Di Renstra berikutnya, kenapa langsung
Beli paket banyak.
Perancisnya mau melakukan investasi.
Ke Indonesia bekerja sama dengan.
Industri pertahanan. Salah satunya adalah
Fasilitas pemeliharaan dan perawatan.
Bekerjasama dengan PTDI.
Akan membangun MRO-nya.
Di Indonesia. Lalu PR ketiga.
Bagi Pak Prabowo adalah.
Menawarkan kepada Pak Jokowi.
Untuk segera menyusun.
Renstra 20 tahun ke depan.
Karena ini nggak akan kelar.
Dalam waktu 4 tahunnya.
Pak Prabowo seperti.
Tadi Rafale, 6-nya sudah.
Oke, 36-nya belum.
Belum harus dimasukkan ke Renstra.
Dan tentu saja perlu biaya untuk itu semua.
Betul, nah, hitung hitungannya sudah ada ya.
Yang sekarang tersedia untuk
Dibelanjakan Pak Prabowo kira-kira
Dihitung ke 20 tahun ke depan.
Tapi kalau bisa.
Mengarah kepada 75 billion.
Totalnya. Jadi 20 tambah 35, 55.

Tambahan 20 billion sampai 2000.

Sekitar 9 ya, kalau tidak salah, spending.

Kira-kira ada di angka 100.
Miliar. Nah, ini saya kembali.
Mengenai lebih ke strateginya itu kan.
Equipmentnya lah, itu alatnya yang memang.
Mau tidak mau kan harus modern.
Harus efektif dan lain sebagainya.
Tapi secara keseluruhan.
Ini jet tempur dan saya lihat.
Juga yang ada bahkan.
Rusia juga kan waktu itu ingin.
Dibeli dan keinginan untuk memiliki.
Submarine dan lain sebagainya.
Lebih meningkatkan naval power.
Atau kekuatan di laut.
Ini apa sebenarnya?
Strategi dari pertahanan.
Dan perlawanan kapasitas.
Dua-duanya ini yang memang harus.
Dimiliki oleh sebuah.
Negara supaya kedaulatannya itu bisa.
Betul-betul terjaga? Ya, paradigma.
Utama kita untuk membangun.
Atau melakukan modernisasi pertahanan.
Itu disebutnya capability.
Jadi apa pun dinamika ancamannya.
Kita harus punya itu.
Minimum Minimumnya.
Jadi kita untuk angkatan.
Darat misalnya harus punya.
Ya, harus punya helikopter.
Serang serbu kalau bisa.
Di angka 32 pesawat tempur.
Harus punya 12 skuadron kapal selam.
Harus punya 12 kapal perang.
Permukaan idealnya kita di angka 247.
Apakah di Natuna Utara, apakah nanti.
Arafuru atau nanti.
Di seutaranya Biak Sorong.
Apa pun ancamannya. Lalu yang kedua.
Baru disesuaikan dengan ancaman.
Kita sadar tentang.
Friksi yang terjadi di Natuna Utara.
Karena itu kemudian dibangun.
Terpadu di sana TNI.
Itu sudah sedang menjadi prioritas.
Hari ini. Terus yang kedua.
Ya, melihat bagaimana.
Perang berkembang. Begitu perang berkembang.
Kita menyadari sekarang semuanya.
Pasti operasi gabungan. Lalu di masa
Pak SBY sebetulnya sudah dirancang.
Di masa Pak Jokowi.
Membentuk komando gabungan. Kita sekarang.
Punya 3 komando gabungan, punya.
Koopsus TNI idealnya nanti punya.
Satuan terintegrasi. Yang terakhir.
Adalah mengejar teknologi.
Teknologinya kemungkinan akan melompat.
Segera nanti menuju 2000.
Ya, kalau sekarang misalnya kita
Beralih dari 4G menuju 5G.
Cyber dunia, mereka.
Tidak berpikir 6G, enggak.
Mereka berpikirnya post quantum.
Jadi 4G, 5G.
Kuantum, post kuantum mereka sudah.
Berpikir di post quantum ini.
Lompatannya akan sangat luar biasa dan itu.
Adopsi teknologinya yang.
Menjadi titik kunci untuk.
Modernisasi pertahanan ke depan.
Tapi ini harus ya, mau tidak mau harus.
Dilakukan ya semua ini. Tapi serangan.
Yang paling ancaman yang terdekat.
Istilahnya menurut Pak Andi.
Apa kira-kira yang menjadi ancaman?
Utama di Indonesia.
Kalau saya lihat juga.
Kita kan selalu ingin.
Senjata atau beli alat.
Tempur dan lain sebagainya dari negara yang
Berbeda-beda kan, bukan dari satu supplier.
Lah istilahnya untuk.
Bagi-bagi rejeki juga.
Kalau terjadi perang dengan.
Skala cukup besar.
Terutama di wilayah Asia.
Tenggara ini. Apa
Maupun strategi karena.
Ya, tantangan terbesar hari ini kesiapannya.
Kesiapan operasionalnya. Ya, Pak Prabowo.
Menyadari betul hal itu.
Sehingga salah satu titik berat Pak Prabowo.
Dalam membangun pertahanan.
Sampai 2024 itu.
Adalah kesiapan tempur operasional.
Saya mengikuti perkembangan.
Bertahun-tahun, tapi baru.
Di Renstra ini ada.
Program yang sangat serius untuk.
Membuat kesiapan operasional kita itu 100%.
Nah, itu dan itu pun membutuhkan.
Biaya yang luar biasa besar.
Misalnya kalau untuk Angkatan Udara.
Untuk Angkatan Laut yang saya ingat.
Angka kesiapan pemeliharaan.
Kesiapan operasional sampai 2024 itu 20 sampai 20.
Untuk Angkatan Udara kalau saya tidak salah.
Malah lebih besar dari pengadaannya.
Dari modernisasinya untuk kesiapan itu.
Nah, itu sesuatu yang.
Disiapkan oleh Pak Prabowo.
Tapi dari mana kita bisa mendapatkan budget sebesar itu?
Berarti harus meningkatkan.
Utang juga kan untuk membiayainya.
Yaitu yang terobosan-terobosan.
Yang tadi disebut oleh Pak Jokowi.
Sebagai investasi pertahanan yang harus di.
Oleh baik Pak Prabowo, Menteri Bappenas.
Pak Suharso maupun Pak Ibu Menteri.
Keuangan, mereka harus menemukan.
Pertahanan. Tapi memang akhirnya.
Untuk pertahanan Indonesia ke depan.
Dengan asumsi kita tidak.
Segera menghadapi perang yang iminen ya.
Perang yang segera.
Kuncinya memang pengelolaan ekonomi pertahanan.
Dan itu harus bersifat jangka.
Panjang, ya 20 kalau bisa.
Malah 30 tahun ke depan.
Key variabelnya menjadi ekonomi pertahanan.
Dan termasuk bukan saja peralatan tapi juga SDM-nya.
Kan harus ada kesiapan.
Dan tadi kan Pak Andi sebutkan bahwa sekarang.
Kalau kita masih 4G ke 5G, yang lain sudah.
Masuk ke kuantum berarti kan.
Sekarang saja kita sudah lihat yang namanya.
Yang serba digital.
Dan bahkan kalau perang juga sekarang.
Tidak memerlukan mengirim pasukan.
Tinggal drone saja ini kan yang sudah dilakukan. Mungkin kayak dampak. Bagaimana?
Ini ke depan ya.
Saat ini kesiapan kita.
Secara kalau ada cyber war ini.
Terjadi, seberapa besar dan strategi.
Ke depannya untuk meningkatkan.
Ketahanan cyber kita meningkat ya.
Dari berbagai ukuran indeks-indeks global.
Tapi memang belum berada di titik ideal.
Kalau di Asia Tenggara kita masih
Berada di bawah Singapura, Malaysia, dan Thailand. Ya.
Dan itu yang sedang.
Dicoba diperkuat segera oleh.
Antara Menkominfo dengan kepala.
BSSN ya, misalnya dari sisi regulasi.
Kita belum ada undang-undang.
Keamanan cyber, ya, ketahanan dan keamanan.
Sedang diproses.
Untuk memperkuat undang-undang.
Keamanan cyber itu kita harus punya undang-undang perlindungan data.
Terutama perlindungan data pribadi.
Dan serangannya sudah terjadi kok.
Jadi kalau kita punya monitoring system.
Kita langsung sadar ribuan serangan.
Dilakukan Indonesia. Kalau sekarang misalnya Rusia dengan Ukraina.
Dengan serangan cyber.
Kalau Rusia nanti melakukan retaliasi ekonomi.
Seperti yang dilakukan Amerika Serikat sekarang.
Rusia bisa saja.
Server utama misalnya.
Yang dibangun oleh Oracle, yang dibangun oleh Cisco.
Nah, sekarang coba ditanya.
Bank-bank di Indonesia, server mereka mana?
Ya, Oracle dengan Cisco.
Ya, begitu Oracle dengan Cisco global dan regionalnya.
Menjadi bagian dari imbas.
Konflik Rusia dengan Ukraina.
Ya kena juga kita sekarang.
Yang jauh lebih penting dari itu memang.
Antara pejabat-pejabat strategis.
Termasuk presiden itu.
Bisa kemudian membuat.
Mekanisme pembuatan keputusan.
Terutama di saat krisis.
Yang tentunya kalau di pemerintahan.
Harus berdasarkan trust.
Mau menuju visi dan yang sama untuk Indonesia.

Orang sekarang ya bukan hanya.
Tapi melibatkan semua.
Mereka juga menggunakan TikTok ya.
Sekarang atau Facebook, Instagram.
Dan lain sebagainya untuk ikut ya.
Di lain pihak kita juga lihat.
Software ini semua bukan pemerintah, ini adalah swasta.
Dan kebanyakan ya di Amerika Serikat seperti Google, seperti Facebook, dan juga tadi Microsoft, Cisco.
Jadi sistem operating yang bukan dimiliki dan diciptakan oleh pemerintah.
Ya mungkin selain Cina yang memang doktrinnya adalah Great Firewall ya.
Yang betul-betul close private circuit dikendalikan oleh negara.
Dan juga Rusia ya, yang doktrinnya adalah state centric, negara-negara lain tidak.
Negara-negara lain termasuk Indonesia harus bisa beradaptasi dengan realita bahwa teknologi.
Terutama teknologi IT, teknologi cyber, itu nanti kuncinya ada di korporasi.
Kuncinya ada di sektor private. Ya.
Karena itu trust buildingnya dan kerjasamanya harus muncul itu antara sektor pemerintah dengan korporasi. Selama ini kan biasanya
Ada mistrust antara pemerintah dan swasta, apalagi dalam masalah.
Ketika saya ditugaskan oleh Pak Jokowi ya di tahun 2000.
Ya, untuk membantu menyusun BSSN.
Ya, mentransformasi lembaga sandi negara menjadi Badan Sandi dan Siber Nasional.
Salah satunya saya berkunjung ke Finlandia.
Finlandia itu negara kecil, tapi dengan waktu itu indeks keamanan cyber tertinggi, nomor 1.
Kalah itu Jerman, kalah itu Amerika Serikat.
Jadi saya tertarik kenapa mereka nomor satu.
saya berkunjung ke sana lalu menemukan finlandia benchmark untuk keamanan cyber

Karena dia harus mengamankan pembangkit listrik tenaga nuklir.
Sebagian besar listrik di Finlandia itu dari tenaga nuklir.
Dan ini benchmarknya tertinggi dan ini swasta.
Ini swasta namanya Finlandia First.
Perusahaannya. Jadi saya masuk ke lobinya, saya suka lihat baca logonya.
Itu logo perusahaan itu.
jangan khawatir jangan khawatir kamu di kamar anda tetap di jaga kekamanan anda kami yang tanggung jangan khawatir kamu di kamar anda tetap di jaga kekamanan anda kami yang tanggung
Apa sistem yang mereka gunakan? Ini sistem sendiri yang mereka.
Luar biasa. Tapi yang saya lihat begitu ke sana mereka punya yang namanya cyber lab ya.
Cyber Lab itu didirikan oleh badan cybernya mereka bekerjasama dengan Finlandia First ini.
Tapi yang menarik adalah semua perusahaan global dunia.
Semuanya memiliki, membuat labnya di situ.
ya dan mereka memiliki semua perusahaan global dunia
Mereka kemudian berinteraksi lewat mini-mini lab itu.
Jadi saya ditunjukkan misalnya waktu itu mereka bilang akan ada pembahasan prototipe IoT, Internet of Things, yang dilakukan oleh Cisco.
Yang bersedia kumpul di ruangan ini jam sekian.
Itu masuk Cisco yang jadi host, masuk Lockheed Martin, masuk Raytheon, masuk macam-macam.
Bekerja berkolaborasi. Jadi itu bukan hanya triple helix domestik ya.
Tapi sudah sifatnya global.
Dan itu ada di Finlandia.
Apa yang kita bisa pelajari?
Indonesia sendiri kan kita jika mau tidak mau ya.
Pembelajarannya ada kolaborasi strategis ya.
Jadi sekarang intinya kita harus bisa menciptakan kolaborasi, melihat sektor swasta yang terkuat mana, kampus yang terkuat mana.
Lalu di pemerintah ada BSSN, ada Kominfo, dan ada BRIN.
Nah, bagaimana menciptakan semacam ekosistem komunitasnya bergabung sehingga harus menyadari bahwa.
Pemerintah nggak akan bisa mengejar teknologi itu sendirian.
Ya memang perkembangannya akan ada di luar pemerintah.
Dan itu menciptakan Dan di luar negeri, karena kita lihat juga ini semua kan ya hanya beberapa negara yang memiliki kemampuan untuk itu.
Berarti kan teknologinya, inovasinya, SDM-nya.
Pak Gubernur ini kan kalau Lemhanas ini kan seperti kakinya di mana-mana lah.
Di sini ada tadi aspek pendidikannya penting, strateginya dan juga koordinasi dan lain sebagainya.
Apa kira-kira prioritas yang perlu dilakukan dalam waktu ke depan ini, apalagi melihat ya situasi global arahnya ke mana?
Apa yang akan menjadi low hanging fruit lah yang bisa.
Ya, arahan Presiden memang melakukan transformasi ya.
Sehingga Lemhannas itu kalau di pendidikan ya mengembangkan metodologi pedagogi yang semakin relevan untuk mencetak pemimpin-pemimpin strategis nasional.
Tapi dengan keterkinian yang mengadopsi.
Teknologi ya.
Di sisi kajian sama.
Itu bekerja sama dengan pihak luar juga untuk pendidikan atau sudah bisa ada kapasitas Lemhannas sendiri?
Harus bekerja dengan pihak luar harus ya.
Sekarang kalau di Indonesia misalnya sudah ada Universitas Pertahanan.
Di dunia banyak negara yang memiliki universitas pertahanan.
Tapi kami juga tahu yang terunggul ya.
Yang terunggul untuk mencetak kepemimpinan nasional ya di negara-negara utama.
Ya juga tidak ragu-ragu untuk masuk ke.

Mencari bagaimana dulu sih mereka mencetak CEO, CFO, COO.
Apa jenjang yang mereka lakukan.
Itu harus diadaptasi oleh Lemhanas. Ya.
Saya pernah kuliah di National Defense University Amerika Serikat.
Yaitu setara Remanas waktu tahun 2002.
Salah satu yang menarik untuk saya adalah Pentagon itu belajar logistik di perusahaan-perusahaan.

Angkatan Udara mengajak kami berkunjung untuk melihat.

Ya, untuk melihat bagaimana operasi dukungan udara dilakukan oleh FedEx.
FedEx itu setiap hari jam 3 pagi 70-80-an pesawat jumbo jet berangkat serentak ke seluruh dunia untuk mengantar dokumen dan paket.
Jauh lebih besar dari operasi militer mana pun yang pernah dilakukan.
Amerika Serikat, Pentagonnya belajar ke FedEx.
Saya belajar misalnya waktu itu ke Caterpillar.
Ya, Caterpillar karena mereka punya mekanisme fast response.
Caterpillar kalau ngirim mesin ke dunia kan besarnya lebih besar dari rumah. Kalau rusak mesinnya kan bukan ditarik, tapi kita.
Caterpillarnya yang datang ke sana, belajar dari misalnya sampai belajar ke McDonald, bagaimana mereka bisa menciptakan mekanisme-mekanisme yang bagus, sama belajar ke CNN di Atlanta. Ya, CNN Atlanta, bagaimana mereka, ya kami waktu
Kemunculan teks yang lebih cepat dari supersonic.
Ya kan? Ya, jadi begitu. Dan semuanya langsung secara live.
Tech Supersonic waktu itu kami belajarnya di CNN Atlanta ya.
Jadi ya tidak ragu-ragu untuk memang mencari best practice di luar.
Untuk kemudian segera diadopsi.
Moga-moga bisa menjadi model ya yang bisa diterapkan di level-level strategis nasional.
Apalagi yang menjadi prioritas?
Kira kira yang ingin dicapai ya dalam.
Ya, kajian-kajian strategis cepat ya yang dibutuhkan memang oleh Presiden di Perpres.
Lemhanas itu mengembangkan kajian strategis disampaikan ke Pak Jokowi.
Dan kami harus memahami ulang gitu bagaimana karakter kerja Pak Jokowi.
Sehingga kajian strategisnya karakternya bukan akademik.
Tapi memang karakternya adalah policy recommendation.
Yang diharapkan bisa membantu Presiden untuk mengambil keputusan-keputusan cepat.
Terutama di
Saat-saat yang kami sebut ada pendadakan strategis.
Tidak diduga-duga masalahnya muncul tiba-tiba terjadi secara cepat.
Dan ini biasanya mendapatkan ya didengarkan biasanya kebijakan atau ini rekomendasi. Ya, karena saya baru.
Ya, saya baru satu.
Selama ini Lemhanas dianggap sebagai suatu lembaga yang betul-betul.
Ada pertemuan rutinnya dengan Presiden, lalu kami di Lemhannas juga ada Dewan Pengarah.
Lemhanas 2016, Dewan Pengarah kami itu ada 4 Menko, Menhan, Menlu, Mendagri.
Yang diharuskan melakukan sidang-sidang rutin.
Nah, dari situ kami kemudian mengerjakan arahan-arahan strategis dari 4 Menko dan 3 Menhan, Menlu, Mendagri ini.
Nah, Pak Andi kan masih baru di sini dan sebelumnya bisa melihat lah kira-kira fungsi Lemhanas ini.
Agar lebih efektif lagi.
Karena kalau kita dilihat di Indonesia di sini ada presiden, kemudian ada menteri pertahanan.
Tapi kemudian juga ada lembaga seperti Lemhanas.
Bagaimana supaya semua ini itu sinerginya itu sangat sangat baik lah.
Dan tidak ada semacam misalnya dengan ada TNI di sini juga.
Supaya semuanya itu memiliki visi yang sama, visi yang satu, dan saling berkolaborasi dengan baik.
Ya tentunya.
Kerapian-kerapian mekanisme kerja.
Penting ya.
Jadi berdasarkan regulasi, berdasarkan program menjadi penting.
Tapi yang jauh lebih penting dari itu memang people to people interaction.
Ya, jadi bagaimana antara pejabat-pejabat strategis termasuk presiden itu.
Bisa kemudian membuat mekanisme pembuatan keputusan terutama di saat krisis.
Ya, secara cepat didasari dengan people to people relation.
Yang tentunya kalau di pemerintahan.
Harus berdasarkan trust, harus berdasarkan keyakinan bahwa kita mau menuju visi dan yang sama untuk Indonesia.
Bisa kira-kira tahun 2045 mencapai our golden era yang kita cita-citakan dari.
Biasanya kami yang berkecimpung di bidang keamanan itu terlebih dahulu mencari skenario terburuk.
Skenario terbaiknya nanti.
Lalu kalau bahasa bisnis kita cari angsa hitamnya.
Setelah kita berhasil menemukan black swan-nya, angsa hitamnya, ya pastikan angsa hitam itu tidak terbang.
Seberapa dekat kita?
Sekarang kita ada di kuadran angsa hitam sekarang.
Dengan adanya pandemi, dengan adanya Rusia, Amerika, NATO, Ukraina, lalu sebelumnya ada ketegangan dagang antara Amerika Serikat dengan China.
Sekarang ini kita di kuadran angsa hitam.
Tapi angsa hitamnya ya terbangnya pelan-pelan gitu.
Atau jangan terbang sama sekali.
Untuk tidak terbang, baru kemudian kita bisa mencari angsa putih kita.
Mencari hope-nya kita.
Ya klasiknya siapkan harapan, kejar harapan, tapi atasi dulu ketakutannya.
Fear-nya harus diatasi. Iya.
Expect the worst, but hope for the best.
Diktumnya gitulah.
Pak Andi, terima kasih banyak atas waktunya.
Terima kasih, Mbak Desi udah diundang.
Dan memang ya masalah pertahanan ini apalagi sekarang ya kita lihat bukan saja kalau negara itu harus memikirkan ancaman atau tantangan internal.
Tapi juga sekarang ancamannya berupa ancaman di wilayah dan bahkan secara global.
Nah, ini kita semua harus siap untuk itu semua ya.
Dan Indonesia saya lihatnya sebagai negara yang sangat sangat besar sebenarnya bisa ya.
Mempermainkan peran yang juga jauh lebih besar dalam menciptakan perdamaian di seluruh dunia.
Sekali lagi Pak Andi, terima kasih banyak.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Dan jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com dan di YouTube Insight with Desi Anwar.
Kita masih dalam suasana pandemi, jadi protokol kesehatan jangan lupa terus dipegang rajin.
Cuci tangan, menggunakan masker, jaga jarak, dan sudah waktunya untuk melakukan booster vaksinasi.
Jadi jangan lupa dilakukan.